Kemudian ya kami menyadari sepenuhnya bahwa putusan ini tidak mungkin memuaskan semua pihak.
Untuk itu kami mohon jangan dijadikan ajang untuk saling menghujat dan saling memfitnah.
Silakan pemohon untuk menyampaikan siapa yang hadir pada sidang kali ini.